Kamu baik-baik aja, kamu gak ada luka-luka.
Gak ada yang.
Lo tuh gak usah sok carmuk depan gue.
Caper banget sih sama semuanya.
Jangan belagu dulu deh, Reva.
Lo gak tau kan?
Kalau papi lo itu akan kirim lo ke asrama.
gak ada yang ter
Sebenernya tadi mereka ngapain cegat-cegat lo?
Janji gue sama mereka belum selesai, Mon.
Seharusnya gue bawa geng Rio di hadapan mereka.
Karena mereka yang udah gebukin anak anak Menteng.
Tapi gue juga gak mungkin ngelakuin hal kayak gitu, Mon.
Yang ada geng Rio bakalan abis digebukin sama mereka.
Geng Menteng ngajak perang sama geng Warrior.
Dan gue gak mau itu terjadi, Mon.
Baru aja masalah lo sama Chandra selesai.
Sekarang udah ada masalah lagi.
Mendingan lo ajak anak geng Menteng.
Untuk bikin kesepakatan.
Ya biar masalah ini selesai dengan cara damai.
Yaudah nanti gue pikirin lagi deh, Mon.
Sekarang gue mau ketemu Reva dulu.
Salam buat Reva ya, Boy.
Gue harus mulai dari mana ya?
Gue harus mempengaruhi.

Biar dia masukin Reva ke asrama, bukan tinggal di rumah gue.
Mudah-mudahan Reva gak kesel sama kita lagi ya.
Jadi dia mau diajak pulang.
Maaf banget ya, Mas.
Menurut aku ini demi kebaikan Reva.
Kalau kita hanya diemin terus nanti dia balik lagi.
Ya akan terjadi hal seperti ini lagi, Mas.
Dia akan kabur kaburan lagi.
Dia akan keluar lagi dari rumah.
Dia gak akan pernah jera, Mas.
Aku gak mau dia jadi bandel kayak gini, Mas.
Maksudnya asrama itu dalam arti.
Ternyata dia di sana etikanya udah bener.
Terus dia punya ilmu tentang agama di situ.
Terus diajarin yang baik baik.
Dia tinggal di sana dan itu.
Dia nggak bisa keluyuran malam-malam.
Jadi nggak kepikiran soal pacaran.
Yang ada dia belajar, belajar, dan belajar kan, Mas.
Ya demi kebaikan dia.
Tapi terserah Mas sih.
Aku hanya nyaranin lebih baik.
Sekolah asrama itu demi kebaikan.
Agamanya juga bagus.
Mas juga dapat pahala kan sebagai orang tuanya.
Dari tadi teh kamu ngurusinnya spion aja.
Bah.
Oh, si panik.
Peuting-peuting neangan budakna lain.
Mana anak saya? Saya mau ketemu dengan dia sekarang.
Bapak nih mau bertamu atau apa ini?
Sepertinya Bapak terlihat seperti orang terpelajar.
Tapi cara masuknya tidak ya, Pak?
Kalau dilihat dari penampilan mah nya.
Pakai jas, pakai kemeja.
Eh, Bah, kalau bukan pengusaha.
Koruptor juga nama euy.
Dung, jangan salah.
Ayeuna copet di bus dandanannya juga kieu.
Terserah, kalian mau bicara apa terserah kalian.
Tapi yang pasti, saya datang kemari karena saya mau ketemu dengan anak saya.
Kemarin saya datang kemari, nggak bisa ketemu anak saya gara-gara kamu.
Dan saya tidak ingin kejadian itu terulang lagi.
Alah, alah, alah, ngotot.
Bukan, dia bukan ngotot.
Coba saya tanya baik-baik sekali lagi ya.
Bisa ngomong baik-baik atau tidak?
Ini saya tanya, bapak ini mau ketemu anaknya atau mau ngajak ribut?
Kan tadi sudah lu bilang.
tadi saya udah bilang kalau saya datang kemarin mau ketemu dengan anak saya itu aja
Boleh nggak kita ketemu dengan Reva?
Tolong banget, kita udah kangen sama Reva, boleh ya?
Gitu nu alus mah.
Terdengarnya sepertinya enak gitu.
Kalau bapak tadi itu enggak, Pak.
Saya panggil dulu kalau gitu.
Apanya? Ya, makasih. Biasa jagain Bas ini. Ya, lain si Asup.
Bapak di sini, jangan ke mana-mana.
Belum diizinkan sama yang punya rumah.
Kayaknya Boy gak bakalan datang deh.
Boy pasti dateng kok, Re.
Orang tadi dia sendiri yang bilang sama gue.
Udah lo tenang aja.
Lagian kan gue tau boy itu kayak gimana orangnya.
Tapi Ray, kalau emang dia beneran pengen datang nemuin gue.
Harusnya dia cepetan dikit dong.
Lagian kan juga dia naik motor.
Yaelah, sabar dikit kenapa sih?
Mendingan gue pindah asrama aja deh.
Daripada gue ngilang-ngilang terus kayak gini juga.
Gue malah ngerepotin banyak orang.
Gue gak ngerasa direpotin kok.
Gue malah seneng lo ke sini.
Kalau misalkan lo ada masalah.
Kalau gue ada masalah.
Gue juga suka sharing sama lo.
Gue kayaknya emang butuh suasana baru, Ray.
Gue terus ngarepin Boy.
Lagian juga kan.
Gue sama dia cuma temenan doang.
Malu kali kalau gue harus.
Terus ngarepin dia datang atau peduli buat gue.
Emangnya kalau temenan gak boleh saling perhatian apa?
Kalau gue mau perhatian sama lo.
Gue harus pacaran dulu gitu sama lo?
Gak gitu juga, keles.
Neng Repa.
Papanya datang ke sini.
Mau ketemu sama Neng.
Kok papinya Reva bisa tahu sih, Bah?
Reva ada di sini.
Padahal kan dia gak ngasih tahu.
Mana Abah tahu.
Namanya juga Pak Panik.
Kemarin kenalan sama Abah.
Wajar aja panik nyariin anaknya.
Neng ketemu deh.
Gak baik lari terus dari masalah.
Karena masalah itu nggak akan selesai kalau kamu lari-lari terus.
Eh, bukannya bercanda, Neng.
Ini mah bener.
Abah ngaheap tadi pagi.
Benar kata Abah.
Aku harus selesaiin masalah ini.
Aku gak boleh lari terus.
Kamu baik-baik aja.
Kamu gak ada luka-luka.
Gak ada yang.
Lo tuh gak usah sok carmuk depan gue.
Caper banget sih sama semuanya.
Jangan belagu dulu deh, Reva.
Lo gak tau kan?
Kalau papi lo itu akan kirim lo ke.